Sebelumnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan terdapat praktik penggunaan tenaga kerja asing ilegal di Alexis.
Setidaknya ada 104 tenaga kerja asing yang berada di Alexis.
Dalam Undang-Undang Ketenagakerjaan, jika terbukti ada bentuk mempekerjakan tenaga kerja asing secara ilegal, akan dikenakan sanksi.
Ini juga menarik karena di situ ada 104 tenaga kerja asing.
Tenaga asing itu habis hari ini. Hari ini itu hari terakhir izin kerja mereka.
Itu ada di kita. Dari mana tanya 104 kalau nggak ada itu?
Nanti kita akan semuanya akan diperiksa satu-satu dan kita akan bekerja dengan senyap.
Seperti juga pekerja kemarin juga senyap.
Dengan pelanggaran bangunan, pelanggaran jalan bisa kita foto, fotonya bisa ditunjukin.
Kalau yang begini itu nggak patut.